Akses jalan tol layang MBZ kembali dibuka setelah sempat ditutup.
Petugas membuka kembali ruas jalan tol layang MBZ.
Usai penanganan kecelakaan selesai dilakukan.
Setelah sempat ditutup selama lebih dari 1,5 jam.
Petugas akhirnya kembali membuka akses jalan tol layang MBZ.
Mulai pukul 7.40 waktu Indonesia Barat.
Sebelumnya, penutupan akses jalan tol layang.
Yang berada di kilometer 9 tol Jakarta Cikampek ini.
Dilakukan sejak pukul 6 pagi.
Karena adanya penanganan pemindahan mobil.
Yang terlibat insiden kecelakaan.
Di ruas jalan tol layang yang membentang.
Hingga kilometer 48 tol Japek tersebut.
Usai jalan akses tol layang MBZ kembali dibuka.
Arus lalu lintas yang sempat mengalami kepadatan.
Di ruas jalan tol Japek kini kondisinya berangsur normal.
Untuk mengetahui kondisi arus mudik di ruas tol Jakarta Cikampek,
Sudah ada korespondensi.
Indonesia Sufiani Tanjung di Tol Layang MBZ Cikunir, Kota Bekasi.
Selamat pagi, Sufi.
Sufi, kalau kita bicara mengenai tol MBZ sempat ditutup ya.
Dan ini mengakibatkan kepadatan pastinya sepanjang pagi tadi.
Dan bagaimana kondisi saat ini?
Apakah masih terlihat kepadatan?
Lalu apakah memang nanti rekayasa arus lalu lintas akan diberlakukan?
Dan bagaimana kondisi di sana?
Silakan dengan laporan Anda.
Iya, Yuda, betul sekali. Sejak pukul 7.40.

Ruas jalan layang tol MBZ aksesnya sudah kembali dibuka.
Di mana seperti yang terlihat saat ini di belakang saya,
Tadi pada saat kami pagi hari tiba di sini.
Ada kepadatan arus lalu lintas di ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Di kilometer 9 ini yang mengular cukup panjang.
Dan nampak sejumlah petugas yang melakukan penjagaan.
Namun saat ini kondisinya setelah akses jalan layang tol.
MBZ kembali dibuka.
Anda bisa melihat sendiri bahwa memang kepadatan kendaraan sudah terurai.
Di mana sebelumnya kendaraan yang bisa melaju hanya sekitar pada kecepatan 30 hingga 40 km per jam.
Saat ini sudah bisa melajukan kendaraannya di atas kecepatan 70 km per jam.
Di mana memang penutupan akses dari jalan layang tol MBZ ini dilakukan sejak pukul 6 tadi.
Kemudian sebelumnya juga sudah ditutup karena adanya peristiwa kecelakaan pada hari Rabu dini hari.
Dan pengangkatan dua mobil yang terlibat dalam kecelakaan di ruas jalan layang tol MBZ ini dilakukan oleh petugas.
Petugas kepolisian dan juga petugas dari Jasa Marga.
Kemudian baru selesai dilakukan pada pukul 7.40 tadi sehingga aksesnya sudah kembali dibuka.
Pada saat akses jalan layang tol MBZ ini ditutup.
Kami bisa melihat bahwa terjadi kepadatan kendaraan yang melintas di ruas jalan tol Jakarta Cikampek mulai dari kilometer
Hingga mengular tidak berhenti tapi mengular cukup panjang hingga kilometer
Dan petugas sendiri sekitar 20 petugas.
Sibuk untuk memberikan pengarahan kepada para
Pengendara yang akan melintas di ruas jalan tol Jakarta Cikampek, terutama dari kilometer 5 hingga kilometer
Ini untuk melajukan kendaraannya lurus ke arah tol Japek yang di bawah.
Namun saat ini dengan dibukanya akses jalan layang tol MBZ.
Maka kendaraan kecil sudah bisa mulai kembali melintas lagi di ruas jalan layang tol MBZ dan bisa melajukan kendaraannya.
Sekali lagi di atas 70 km per jam. Yuda.
Ya, kalau kita bicara mengenai tol MBZ ini merupakan salah satu tol yang mempermudah ya.
Accessibility dari warga Jakarta untuk menuju ke kawasan luar Jabodetabek.
Lalu biasanya pihak keamanan pasti melakukan rekayasa di sana.
Sebelumnya tahun lalu ditutup karena memang sempat terjadi kepadatan.
Lalu apakah tahun ini akan ada rekayasa kira-kira yang akan diberlakukan di sana, Sufi?
Tanyakan kepada petugas berapa besar peningkatan jumlah kendaraan.
Melintas terutama di ruas jalan tol Jakarta Cikampek yang dekat dengan akses jalan layang tol MBZ ini. Petugas menyebut dibandingkan hari kemarin peningkatannya mencapai 70%. Ini jumlah peningkatan yang cukup banyak atau cukup besar, di mana jalur jalan tol Jakarta Cikampek ini sudah dilalui oleh ribuan kendaraan.
Di mana sebagian besar kendaraan kecil akan diarahkan untuk masuk melalui jalan layang tol MBZ.
Namun ketika terjadi peristiwa insiden atau kecelakaan seperti yang terjadi dini hari tadi.
Petugas sendiri sudah menyiapkan rekayasa untuk menutup ruas jalan layang tol MBZ ini.
Menutup aksesnya apabila memang.
Kendaraan sudah mengular hingga di pintu masuk.
Jadi memang yang terjadi akibat kecelakaan dini hari tadi adalah.
Pada pukul 6 pagi tadi,
Kendaraan yang masuk ke ruas jalan layang tol MBZ.
Posisinya sudah mengular hingga di bawah tulisan akses pintu masuk jalan layang tol MBZ.
Kemudian petugas secara sigap langsung melakukan penutupan.
Memberikan rambu-rambu lalu lintas dan puluhan petugas langsung bersiaga.
Memberikan arahan kepada para pengendara yang melintas di ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Ini terutama di kilometer 9.
Untuk melajukan kendaraannya langsung lurus saja.
Melintas di ruas jalan tol Jakarta Cikampek di bagian bawah.
Kemudian pada saat penanganan kecelakaan sudah selesai dilakukan.
Kemudian akses dari jalan layang tol MBZ ini sudah bisa dilalui kembali.
Maka petugas dengan sigap juga langsung menyimpan.
Rambu-rambu lalu lintas tersebut, kemudian puluhan petugas tersebut.
Langsung memberikan arahan untuk mobil-mobil kecil.
Agar bisa kembali mengakses jalan layang tol MBZ.
Nah, ini adalah salah satu rekayasa yang akan dilakukan.
Apabila memang kepadatan di ruas jalan layang tol MBZ.
Yang membentang dari kilometer 9 hingga kilometer 48 ini.
Berada dalam kondisi yang cukup padat.
Jung, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari
Kawasan Cikunir, Bekasi.
Selamat bertugas kembali.